Ya, dalam kabinet menteri yang direshuffle kemarin, nama Sri Mulyani ini kembali masuk ke jajaran menteri.
Perempuan kini tidak lagi dianggap sebagai sosok kedua dalam dunia politik dan juga pemerintahan.
Di negara-negara lainnya sudah ada banyak sekali perempuan yang duduk di kursi pemerintahan dan memiliki sumbangsi besar bagi perpolitikan negaranya.
Dan berikut di antaranya, ya kita ada ini Menteri Keuangan kita yang baru, Sri Mulyani.
Salah satu wanita yang paling berpengaruh di dunia versi majalah Forbes.
Sri Mulyani sudah banyak sekali mendapatkan penghargaan selama karirnya, di antaranya gelar Menteri Keuangan terbaik pada tahun 2006.
Sebelum masuk kabinet baru Presiden Jokowi, Sri Mulyani menjabat sebagai Direktur Pelaksana World Bank di sana.
Ya, selama menjadi kemudian selanjutnya ini adalah Michelle Obama.
Ya, selama menjadi ibu negara, Michelle ini menjadi penggawa.
Gas inisiatif internasional untuk memberikan akses pendidikan yang lebih luas lagi bagi perempuan di seluruh dunia lewat program Let Girls Learn.
Kita juga menyimak pidatonya kemarin di konvensi Partai Demokrat begitu yang sangat mengagumkan sekali dari Ibu Negara Michelle Obama ini.
Kemudian selanjutnya wanita berpengaruh dalam politik ini ada Theresa May, perempuan keempat yang dipercaya memimpin negara.
pasca mundurnya david cameron sebagai presiden ini adalah perempuan yang paling berpengaruh di dunia versi majalah forbes
Sebagai Perdana Menteri Inggris, Theresa May ini ditunjuk menjadi penggantinya dan May juga menjadi perempuan keempat yang ada dipercaya untuk memegang kekuasaan tinggi di Inggris.
Sebelum menjadi Perdana Menteri, Theresa May ini juga pernah menjabat sebagai Menteri Dalam Negeri di tahun 2000.
Selanjutnya ada, iya ini dari Jerman, Angela Merkel, perempuan pertama yang menjadi kanselir di Jerman.
Angela Merkel ini adalah seorang politikus dan juga mantan peneliti Jerman.
Dinobatkan menjadi kanselir sejak 2005 lalu.
Merkel adalah perempuan pertama yang menjadi kanselir Jerman.
Ia mengetuai forum G8 dan menjadi kepala pemerintahan petahana dengan masa jabatan terlama di Uni Eropa.
Selanjutnya yang terakhir, iya ini juga yang menjadi perbincangan belakangan ini.
Hillary Clinton, calon presiden wanita pertama di Amerika Serikat.
Istri dari mantan Presiden Amerika Serikat Bill Clinton ini.
Menjadi ibu negara, Hillary adalah seorang pengacara.
Ia juga sempat menjadi senator di negara bagian New York tahun 2000.
Kini ia menjadi calon presiden perempuan pertama di Amerika Serikat.
Wow, itu dia tadi beberapa wanita yang menjadi ini ya, memiliki pengaruh besar di dunia perpolitikan.
Dan hebat-hebat, salut juga kalau mendengarkan cerita-cerita dari mereka semuanya ya.
Bagaimana mereka itu bisa ada di posisi saat.
Ini perjalanannya juga tidak mudah dan pada akhirnya itu tadi yang namanya emansipasi memang bukan lagi satu hal yang harus diperjuangkan.
Tapi ini sudah menjadi sebuah keniscayaan.
Gitu kan, memang sudah seharusnya seperti itu.
Dan terbukti juga ada banyak posisi-posisi penting yang dijabat oleh perempuan.
Hasilnya juga tidak mengecewakan gitu ya, bahkan juga sangat impresif gitu.
Kemarin juga saya sempat melihat LinkedIn-nya dari Sri Mulyani ini.
Ia mengatakan di sana kenapa.
Jabatan tersebut ya. akhirnya
Ia mengatakan bahwa ia ingin memberantas kemiskinan dan memastikan bahwa semua warga negara dapat berpartisipasi dalam ekonomi yang juga terus berkembang.
Jadi memang ini ya mulia begitu kayak untuk.
Tetapi intinya adalah bahwa sekarang begini, ini kan apa namanya pekerjaan rumah di perekonomian Indonesia tuh luar biasa berat ya.
Pertumbuhan ekonomi juga masih di bawah target.
Di semester sekarang dan apalagi semester ke depan.
Targetnya juga cukup agresif.
Nah, ini adalah tugas dari Menteri Keuangan bersama jajarannya dan juga tentunya seluruh pemerintah untuk bisa menuju ke sana.
Dan pada akhirnya tadi yang dikatakan oleh Ratu tadi mensejahterakan rakyat.